Oke, Pak, jam 9.30 saya akan tiba di sana.
Wartawan yang tadi.
Ini titik lokasi tempat tinggal Elsa sekarang, Tante.
Kontrakan Cempaka.
Pak, ini Ricky chat, dia ngirim alamat tempatnya Elsa.
Yaudah kalau gitu kita langsung ke sana deh, Ma.
kita siap siap ya
Saya ambil wudhu dulu ya.
Papa.
Itu kok kayak suara Rena nangis?
Aduh, ya Allah, cucu oma kenapa?
Mama sama Papa berantem.
Oma.
Aku gak mau papa mama berantem.
Apa Rena juga mendapatkan firasat ya?
Kalau Al dan
Andin akan berantem.
Jangan biarkan anak ini menjadi korban.
Pertengkaran orang tuanya lagi.
Kamu jangan khawatir.
Jangan sedih, jangan takut ya.
Kamu cuman mimpi.
Ya, mereka nggak berantem kok.
Ya, kan mereka saling sayang.
Maaf ya tadi aku nggak sengaja lihat.
Lihat ada yang ngechat.
Jadi aku tanya sama kamu, Jeremy siapa?
Jeremy itu wartawan.
Terus kok minta ketemuan?
Hebat banget kamu, Mas.
Sampai dicari sama wartawan.
Cat, Bella udah sadar.
Pagi ini saya mau ke rumah sakit ya.
Jadi saya nggak bisa jemput kamu.
Apa setelah Jesse sadar, hubunganku dan Mas Randy benar-benar akan baik-baik saja?
Sebentar, ada chat masuk.
Pak Al, saya cuma punya waktu dari jam 10 sampai jam 11 di kantor kabar terkini.
Setelah itu jadwal saya padat untuk liputan.
jam setengah sepuluh saya akan tiba di sana
jangan lupa like share dan subscribe
belajar yang pintar ya
Dijagain ya, Mir.
Permisi Pak Bos.
Bu Agnes ini adalah party planner yang akan ngurus ulang tahun Rena.
Saya undang ke sini kan ulang tahunnya mulai dari sekolah.
Supaya ngecek venue-nya kayak seperti apa.
Ini nanti bicaranya dengan istri saya ya.
Oh, baik, Pak.
Kamu bicara sama Bu Agnes mengenai acaranya Rena.
Soalnya kan saya mau ketemu wartawan dulu sebentar.
Mari. Ya silakan, Pak.
yaudah kalau gitu bu agnez
Kita langsung ketemu sama kepala sekolah ya.
Jadi gimana, Bu?
Apa besok boleh bikin acara untuk Rena di aula sekolah?
Temen-temennya Rena juga pasti seneng kok.
Terima kasih banyak loh, Bu.
Sangat mepet sekali.
apa cowok cowok sudah mepet sekali
mudah mudahan acaranya lancar
yaudah kalau gitu

Ayo Bu, terima kasih banyak ya Bu ya. Iya, sama-sama. Jadi gimana Bu Agnes aulanya? Cukup.
Terima kasih banyak ya, Bu, ya.
Oh ya, kebetulan Bu, klien saya yang lain itu anaknya ada yang ulang tahun juga.
Tapi uniknya namanya sama juga dengan Rena.
Iya, beda sehari, Bu.
Kalau Rena anaknya Pak Nino, dia ulang tahunnya acaranya di tanggal 28.
Iya, Pak El Nino. Ibu kenal?
Jadi Mas Nino mau ngadain acara ulang tahun Rena.
Kok dia gak minta izin apa apa ke aku?
Setelah ini aku harus tegur dia.